Prioritas kelompok penerima vaksin di Jawa Tengah berubah.
Kelompok lansia berjumlah 3,1 juta didahulukan.
Daripada kelompok pelayan publik usia produktif.
Hal itu disampaikan oleh Kepala Dinas Kesehatan Jateng,
Yulianto Prabowo di Semarang, Senin siang.
Yulianto menegaskan terdapat 3,1 juta lansia yang terdaftar di Jateng.
Dan sekitar 28.000 di antaranya sudah menjalani vaksinasi di 34 kota kabupaten.
Lansia tertua di Jateng yang ikut vaksinasi berusia 90 tahun.
Yulianto menjelaskan animo lansia mengikuti vaksinasi sangat tinggi.
Kendala kelancaran vaksinasi lansia di berbagai daerah pelosok.
Tidak bisa mendaftar vaksinasi secara online.
Sehingga harus mendaftar secara manual.
Kendala lainnya adalah jarak ke lokasi vaksinasi di puskesmas yang relatif jauh.
Sehingga pihak Dinkes akan mendekatkan lokasi vaksinasi.
Dengan manfaatkan balai desa.
Usai kelompok lansia, vaksinasi akan diteruskan.
Ke kelompok pelayan publik di bawah usia 50 tahun. Lansia-lansia di daerah-daerah itu tidak seperti itu, harus secara manual ya. Lalu juga karena aksesnya itu terbatas, biasanya orang tua ya ini nanti kita akan lebih banyak untuk mendekatkan pelayanan itu di tempat tinggal mereka.